Di usia lebih dari 73 tahun, Tentara Nasional Indonesia atau TNI kini menghadapi masalah serius.
Kali ini bukan masalah alutsista atau konflik bersenjata.
Tetapi masalah kelebihan personel di pangkat tertentu.
Saat ini, institusi TNI mengalami kelebihan personel.
Terutama pada pangkat melati 3 atau kolonel dan perwira tinggi bintang 1.
Menurut data, di tahun 2017 terdapat lebih dari 4.200 personel TNI berpangkat kolonel.
Sementara kebutuhannya hanya sekitar 3.400 saja.
Untuk jajaran perwira tinggi terdapat 777 personel.
Sedangkan ruang jabatan yang ada hanya 600.
Masalah ini sebenarnya sudah terdeteksi sejak tahun 2007 lalu.
Laju pertumbuhan personel berpangkat kolonel terus tumbuh dan bertambah banyak.
Di TNI Angkatan Darat misalnya, pada tahun 2010 terdapat 856 perwira berpangkat kolonel.
Jumlah ini terus bertambah hingga di tahun 2017.
Menjadi dua kali lipat atau sekitar 1.600 personel.
Dalam kurun waktu yang sama, ruang jabatan yang tersedia hanya bertambah 285 jabatan saja.
Alhasil, kini banyak kolonel yang ditempatkan sebagai staf-staf pembantu.
Kelebihan personel ini terjadi karena beberapa faktor.
Yang pertama adalah berakhirnya dwifungsi ABRI pada tahun 1999 lalu.
Dengan dwifungsi, personel ABRI bisa ditempatkan di institusi sipil termasuk fraksi ABRI di DPR.
Akibatnya, lulusan Akabri sebelum masa reformasi yang jumlahnya cukup banyak.
Dan saat ini banyak berpangkat sebagai kolonel kehilangan ruang jabatan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.